Udah sembuh main lagi ya. Ayo sini, simpen dulu ya.
Ayo sini bobo. Udah bobo ya, jangan sering-sering main pakai lipstick ya mama ya. Nanti cepat habis. Oke. Udah bobo. Udah.
Baca doanya dulu. Mau tidur. Bismika. Bismika. Allahumma. Allahumma. Ahya. Ahya.
Bismi kamu. Amin.
Sayang. Adi, kamu kenapa buru-buru? Jangan buru-buru pulang dong, kamu belum minum. Kita juga belum ngobrol.
Kaki kamu kan lagi sakit. Biar kamu istirahat. Kita nanti aja ngobrol.
Rena udah makan belum ya?
Apa jangan-jangan dia nggak mau makan karena bukan aku yang suapin? Nanti dia makin sakit.
Aku kamar Mas Al deh, aku cek Rena.
Tenang Din, semua aman terkendali.
Rena pinter banget loh makannya sama Pak Bos.
Melihat kamu dan Rena.
Seperti melihat aku dan papa dulu, Mas.
Tapi kamu lebih luar biasa.
Kamu bisa mencintai Rena seakan Rena darah daging kamu sendiri.
Landing terakhir pesawatnya nih.
Gitu dong, makannya banyak.
Ini makannya udah selesai, sekarang waktunya.
Minum dulu ya, biar cepet sembuh ya.
Nanti kalau udah sembuh bisa jalan-jalan lagi.
Minum dulu ya.
Tuh, obatnya enak.
Udah selesai semuanya.
Dah, kalau gitu makannya udah selesai.
Obatnya juga udah selesai.
Kan dari tadi aku udah bobo.
Loh, Rena kan masih sakit.
Aku mau main, Pa.
Gimana mau main, itu aja masih batuk.
Nanti kalau kamu main, kamu capek, nanti sakit lagi.
Sakitnya tambah parah.
Istirahat ya, Rena bobo ya.
Aku belum ngantuk, Pa.
Bisa dengerin papa nggak?
Papa suruh Rena tidur.
Kalau Rena nggak istirahat.
Nanti Rena tambah sakit.
Kita nggak bisa pergi jalan-jalan nanti.
Iya deh, Pa.
Ya, pintar gitu ya.
Ya, Papa tinggal dulu ya.
Cepet sembuh.
Padahal aku belum ngantuk.
Enggak, Pa, aku pengen main aja sama papa.
aku mau main apa sih
Saya butuh bicara berdua sama kamu.
Maaf Om, saya harus pergi.
Waktu saya nggak banyak.
Tapi saya cuma minta waktu sebentar aja.
Oke, sekarang kita main tebak kelereng ya.
Papa taruh di tangan papa.
Jadi Rena tebak.
Kelerengnya di tangan kanan atau di tangan kiri?
Kalau misalkan Rena.
Rena harus tidur.
Tapi kalau papa kalah.
Dicoret pakai ini ya.
Papa nggak mungkin kalah soalnya.
Benar di situ.
Gak mau pindah.
Ini Papa kasih kesempatan loh.
Ya kasih papa kasih kesempatan.
Beneran itu nggak mau yang kiri.
Oke, kita tebak lagi ya.
Kamu yang kiri.
Yang ini di kiri loh.
Ini papa taruh di kiri tadi.
Ini kalau Rena salah, Rena tidur loh.
Beneran.
Gak mau berubah.
Beneran aku yang ini.
Tadi dua bener di kanan loh.
Enggak, ini beneran.
Kanan. Ini. Kanan aja.
Ya, Rena.
Udah gantian, gantian. Papa yang tebak.
Gantian Papa yang tebak. Coba lihat.
Papa pasti bener nih. Di sini.
Beneran, Papa yakin di sini.
Habis itu Rena tidur ya.
Buka, ayo. Papa kalah lagi. Untung anak ya.
Mau main lagi? Udah?
Udah capek ya.
Udah bobo ya, istirahat ya.
Ya, sini bobo yuk.
Nanti kita main lagi ya.
Udah sembuh main lagi ya. Ayo sini, simpen dulu ya. Ayo sini bobo.
Bobo ya, jangan sering-sering main pakai lipstick ya mama ya. Nanti cepat habis. Oke. Dah, bobo. Dah.
Baca doanya dulu. Mau tidur. Bismika. Bismika. Allahumma. Allahumma. Ahya. Ahya. Wa bismika amut.
Selamat tidur, sayang.